Timnas Indonesia mengawali pemusatan latihan di lapangan Tor Surabaya pada Senin sore.
Sebagai persiapan jelang FIFA Matchday menghadapi Palestina dan Argentina.
Namun latihan ini belum diikuti seluruh pemain yang dipanggil pelatih Sintayong.
Dari 26 nama yang dipanggil, hanya 8 yang hadir.
Sementara 18 pemain lainnya belum ikut bergabung.
Pemain yang mengikuti sesi latihan perdana ini adalah
Sandy Walsh, Andi Setio, Rafael Struick, Ivar Jenner, Syahrul Trisna, Dendi Sulistiawan, Farudin Arianto, dan Dimas Derajat.
Pelatih kepala Shin Tae-yong juga belum mendampingi tim dalam latihan ini.
Pemusatan latihan perdana hanya difokuskan pada pengembalian kondisi pemain.
Mengembalikan kondisi tubuh, karena kan beberapa pemain mungkin ada yang perjalanan jauh.
Jadi just fun, mungkin hanya untuk mengembalikan kondisi tubuh aja.
Antusias banget sih.
Pastinya antusias banget dan semoga nanti bisa memberikan yang terbaik.
target pribadi kamu untuk melawan palasina dargatina
Especially because it's in the hometown from my kakek, from my grandfather. So it's extra.
Special and happy they organized a
Training camp before the important games, the two important games. So very happy.
To be here, to be with the guys, and hope to see more.
And more players come every day and work hard every day. Duel Timnas Indonesia melawan Palestina rencananya akan digelar.

Skuad Garuda bakal bersua juara dunia Argentina di Stadion.
Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.